Dan berita pilihan terakhir, saudara, kakek tewas kena jebakan tikus.
Seorang pria ditemukan tewas di areal persawahan Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Pria berusia 73 tahun itu diduga tersetrum listrik jebakan tikus.
Seorang pria ditemukan tewas di areal sawah Desa Wonoasri, Kabupaten Madiun, Selasa pagi.
Polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Korban diketahui merupakan warga Desa Klitik berusia 73 tahun.
Dalam kondisi pikun, korban sering keluar rumah seorang diri dan merumput.
Korban diduga tersetrum listrik jebakan tikus.
Jasad korban kemudian dievakuasi ke RSUD Caruban untuk divisum.
Setelah nyampe TKP bahwa benar telah terjadi.
Seseorang tersengat aliran.
Listrik di jebakan tikus di persawahan Desa Wonoasri.
Menurut keterangan dari lingkungan keluarga korban itu mengingat usianya sudah sepuh.
Sekitar 73 tahun, makanya katanya udah pikun.
Polisi telah memeriksa keterangan saksi.
Pasca kejadian ini, pemerintah daerah kembali mengingatkan para petani.
Untuk tidak memakai listrik jebakan tikus.
Imam Iswanto, Kompas TV, Madiun, Jawa Timur.